Kami segenap tim yang bertugas mengucapkan selamat menunaikan ibadah sholat subuh bagi Anda di wilayah DKI Jakarta dan sekitarnya.
Kita berlanjut ke informasi selanjutnya, Saudara.
Seorang anak balita berusia 2 tahun di Sidoarjo tewas tertabrak mobil yang dikemudikan tetangganya sendiri.
Namun, nyawa korban sudah tak dapat lagi diselamatkan.
Sementara pengemudi mobil yang menabrak anak balita telah menjalankan pemeriksaan polisi.
Selain itu, mobil juga turut disita di Mapolres Sidoarjo.
Berdasarkan pemeriksaan sementara, saudara, selain kurang pengawasan oleh orang tua kepada anak,